Polda Metro Jaya menahan 7 orang terduga provokator di tengah aksi unjuk rasa yang digelar di depan gedung DPR MPR RI pada Jumat 14 Agustus 2022.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Polisi Yusri Yunus mengatakan awalnya petugas kepolisian menangkap 186 orang yang menyusup di tengah-tengah massa pengunjuk rasa. 8 orang semalam atau kemarin, sejak kemarin sore kita mengamankan 8.
7 orang ditahan karena ada unsur pidana, sedangkan sisanya telah dibebaskan.
Polda Metro Jaya juga mengamankan barang bukti berupa atribut kelompok anarko sindikalisme, ketapel, dan botol yang digunakan diduga akan dijadikan bom molotov.
Ketujuh orang tersebut masih ditahan untuk melakukan atau untuk dilakukan penyelidikan lebih lanjut.
Mereka memang, contoh saja satu, ini mereka memang sudah merencanakan, ya, ada perencanaan yang dia lakukan. Ini yang masih kita terus akan mendalami.
Keterangan awal memang ada perencanaan, contoh satu saja adanya kelompok-kelompok anak-anak anarko yang dari Bogor.
Yang memang pada saat tanggal 13 yang lalu sudah memang mereka merapatkan untuk membuat satu keonaran.
Mereka sudah siapkan dengan membuat kaos dan juga bagaimana cara bertindak di lapangan ini terus masih kita dalami.